Dunia tak selebar daun kelor. Anda pasti tidak asing ya dengan pepatah ini.
Namanya mungkin sering Anda dengar, tapi wujudnya bisa jadi belum pernah Anda lihat.
Ini dia nih yang namanya daun kelor atau nama ilmiahnya Moringa oleifera.
Bagi beberapa orang, daun kelor ini dipercaya menjadi obat ataupun penawar untuk hal-hal berbau mistis.
Bagi yang punya susuk kalau diiniin pakai daun kelor, dikeprakin daun kelor itu katanya susuknya hilang.
Katanya, cuma katanya bisa nginiin makhluk halus juga.
Untuk urusan mistis, Anda boleh percaya, boleh tidak ya.
Tapi yang jelas, daun kelor ini punya banyak manfaat dalam kesehatan.
Daun kelor biasa dikonsumsi sehari-hari untuk dibuat sayur hingga minuman.
Kita makan dari dulu, dari sama orang tua udah dikasih daun kelor buat sayur mayur.
Kalau kita kata sayur bening gitu.
Pakai bawang iris, bawangnya diiris aja.
Ya kasih salam serai gitu.
Enak biar jadi sedap.
Organisasi Kesehatan Dunia WHO pun menyebut daun kelor sebagai daun ajaib.
Dokter spesialis gizi klinik Rumah Sakit Graha Kedoya, Olivia Karisa mengatakan,
Seluruh bagian pohon kelor mulai dari daun, biji, batang, akar, hingga bibitnya memiliki manfaat.
Seperti menangkal radikal bebas, mengurangi gula darah penderita diabetes, hingga pengobatan untuk kanker.
Kandungan dalam daun kelor juga cukup komplit.
Dari serat, zat besi, hingga vitamin, dan memiliki sifat anti radang atau anti-inflamasi.
Biasanya kan kita kalau ditanya protein dari mana, dari hewani, dari daging, dari ayam.
Ini daun kelor juga mengandung protein yang cukup tinggi.
Tapi selain itu, daun ini juga atau tanaman ini mengandung antioksidan.
Menangkal radikal bebas, bisa menangkal penyakit-penyakit itu sangat tinggi juga.
Selain untuk kesehatan, penggunaan kelor sebagai masker juga dipercaya baik untuk kecantikan kulit.
Untuk kulit itu biasanya disebut-sebut sebagai mempunyai efek anti-aging.
Dan kemudian juga mempunyai efek antiseptik, antibiotik, serta antioksidan.
Itu baik itu sebagai salep, krim, kemudian juga sebagai bentuk mungkin powder ya.
Dan itu bisa digunakan secara luas begitu.
Berapa banyak tanaman atau berapa banyak biji yang harus diolah untuk menghasilkan hasil yang baik.
Tentunya itu memerlukan penelitian lebih lanjut.
Dalam hal konsumsi daun kelor, walaupun berkhasiat baik, disarankan tidak dikonsumsi secara berlebihan.